Informasi selanjutnya datang dari Garuda Indonesia yang mencatatkan kerugian sebesar 213,4 juta dolar.
Atau setara 2,9 triliun rupiah Amerika di sepanjang tahun 2017.
Perusahaan mengklaim berhasil menekan catatan kerugian dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Kerugian itu termasuk perhitungan biaya luar biasa yang terdiri dari teks amnesti dan denda sebesar 145,8 juta dolar Amerika.
Pihak Garuda mengungkapkan jika tidak memasukkan perhitungan biaya luar biasa, kerugiannya hanya sekitar 67,7 juta dolar Amerika.
Sementara itu, Garuda Indonesia membukukan pendapatan operasi sebesar 4,2 miliar dolar Amerika atau sekitar 57 triliun rupiah.
Meningkat 8,1% dibandingkan periode yang sama tahun lalu.
Tren pertumbuhan pendapatan operasional tersebut ditopang oleh lini layanan penerbangan tak berjadwal.
Yang melonjak hingga 56,9%. Kita berharap di tahun 2018 ini kinerja Garuda Indonesia juga tentunya bisa membaik terus. Memang.